sampai jumpa di video selanjutnya
Dewi janji ya, jangan dibilang sama Bos Jos.
Nanti kami semua bakal dipecat sama dia.
Lagian ternyata enak juga ya tidur di luar.
Sebenarnya kalian bertiga ini mau ke mana semalam?
Bukannya kamu tinggal sama Gustaf?
Oh, semalam saya bertengkar dengan Kang Gustaf.
Terus nggak sengaja saya ngomong soal yang waktu itu Bapak mau.
Terus ibu dengar dan ibu marah besar.
Akhirnya kita keluar dari kontrakannya Kang Gustaf.
Gak nyangka ternyata kita ditolong sama Bapak.
Ya, jujur memang waktu itu saya berniat tidak baik sama Dewi.
Tapi mulai sekarang ini saya sadar kok, Bu.
Dan saya berjanji.
Saya tidak akan menyakiti Dewi atau siapa pun lagi.
Saya mungkin memang bukan orang baik.
Tapi yang perlu ibu ketahui juga kamu, Wi.
Saya tidak pernah ingkar dengan janji saya sendiri.
Kalau kalian bertiga belum tahu tempat tujuan kalian ke mana.
Kalian boleh kok tinggal di rumah saya ini selama kalian mau.
Dan saya dengan senang hati membantu kalian.
Kamu kerja di mana sekarang?
Oh, tadinya saya bantuin tetangganya Kang Gustaf jual jamu.
Tapi sekarang kan kita udah nggak tinggal di situ lagi.
Jadi belum tahu, Pak.
Ya udah kalau gitu gimana kalau kamu kerja di tempat saya?
Dewi, kamu gak perlu khawatir.
Saya nggak mungkinlah menjerumuskan kamu ke usaha saya yang ilegal.
Kamu tertarik kan?
Ma.
Andre punya.
Oh ya?
Kabar gembira apa?
aku dayser menang
karena pengal objectives iklan
Mama yang bilang atau kamu?
Oke.
Andre udah setuju untuk kembali bekerja di kantor.
Ya, nggak keberatan kan?
Mama sama sekali jelas nggak keberatan dong.
Andre kan cucu kebanggaan Mama.
Dan sebelum sakit juga dia dulu sudah kerja.
Dan mendapat pujian dari semua orang.
Kapan kamu mau mulai kerja?
Lebih cepat lebih baik kan?
Kenapa Andre harus masuk kerja lagi?
Kan udah ada Satria.
Jangan salah ya.
Kursi raja didudukin sama cewek montok.
Prestasi Satria juga diakuin sama semua karyawan kok.
Loh, memangnya kenapa?
Kalau Satria sudah kerja, apa Andre tidak boleh kerja?
Andre udah duluan kerja di sana kok.
Dan status Satria di sini kan hanya sekedar menggantikan.
Sedangkan Andre sudah lebih dulu kerja.
Dan prestasinya juga bisa dibanggakan kok.
Justru yang harus ditanya ini Satria.
Mau berhenti atau tetap kerja di sana?
Kenapa harus berhenti, Ma?
Selama menggantikan Andre juga prestasi Satria luar biasa.
Sayang dong kalau harus berhenti.
Lagian juga Satria kan masih keluarga.
Masa nggak bisa kerja berdua sih?
Sama-sama kerja sama kan nggak apa-apa dong.
Asal dia tidak menyusahkan aja.
Nah, Sat, nanti kita akan sekantor.
Nanti bantuin gue untuk ngejar ketinggalan.
Wi.
Mulai hari ini kamu bisa langsung kerja di sini.
Kamu nggak perlu khawatir.
Ini kafe bersih kok, Wi.
Bukannya kafe remang-remang yang biasa dijadikan tempat prostitusi.
Saya di sini kerja sebagai apa, Pak?
Kalau manajer keuangan gimana?
Saya yakin kamu itu pasti pinter.
Dan kamu juga bisa dipercaya, Wi.
Nggak salah, Pak.
Kamu pasti juga nggak mau kan?
Kalau saya tempatkan di jabatan yang paling rendah di kafe ini.
Saya nggak ngerti soal keuangan.
Gimana kalau saya jadi petugas kebersihan aja, Pak?
Itu lebih cocok buat saya.
Ya, nggak mungkin lah, Wi.
Nggak mungkin kamu jadi petugas bersih-bersih di sini.
Ya, Pak, kayaknya saya lebih pantas jadi petugas kebersihan.
Lagi pula kalau saya langsung masuk terus langsung jadi manajer,
Gak enak sama karyawan yang lain.
Kalau saya sih lebih nyaman jadi petugas kebersihan, Pak.
Kalau memang itu mau kamu ya.
Biar saya aja, Mbak, yang kerjain.
Loh, kenapa? Biarin saya aja.
Enggak, biar saya aja, Mbak.
Biar saya yang buang ini.
Mbak duduk aja di sini.
Loh, kenapa, Mbak?
Kita kan sama-sama petugas kebersihan.
Iya, enggak apa-apa.
Biar saya aja.
Umi duduk aja deh.
Permisi, Mbak Dewi.
Biar saya aja yang mengepel lantai ini.
Gak usah, saya baru di sini. Kita sama-sama aja.
Tapi ini juga tugas saya.
Mbak, sebetulnya ada apa sih?
Saya dari tadi mau kerja dilarang terus.
Apa karyawan di sini nggak suka ya sama saya?
Kami takut dipecat sama Bos Jos, Mbak.
Jadi semua ini ada hubungannya dengan Bos Josh?
Mbak, Mbak cerita sama saya, sama Mbak nggak cerita itu sama aja.
Soalnya saya pasti tanya ke Bos Jos.
Tapi Mbak Dewi janji ya, jangan dibilang sama Bos Jos.
Nanti kami semua bakal dipecat sama dia.
Kamu mau berhenti kerja, Wi?
Kamu itu kan baru kerja, Wi.
Ini pasti karyawan yang lain bersikap buruk ya sama kamu.
Makanya kamu pengen berhenti kerja.
Tenang, Wi. Saya akan pecat mereka.
Enggak, Pak. Justru Bapak yang membuat saya ingin keluar dari sini.
Sebetulnya Bapak niat nggak sih kasih kerjaan ke saya?